Suruh jalan kaki. Apa? Aduh, masa Ibu Messi ini naik angkot? Enggak level. Ya, masa mau naik taksi?
Apa mau naik ojek online? Kan gak terlalu jauh jaraknya juga. Gini aja ya. Ibu.
Messi cuma mau naik angkotnya Pak RT doang. Pasti karena bersih, bagus ya kan? Ih.
Pasti karena gratis. Oh. Berarti waktu hidup itu setan pasti temenannya sama Bang Dor ya?
Jadi, iya. Enggak, aneh temennya sama Bang Dik. Tuh kan.
Berarti Bang Diki ini beneran ya ketemu sama setan budek. Masa sih? Itu hantu kurang ajar ya.
Masa nyaman-nyamain aneh budeknya? Coba itu. Disamain hantu kok girang.
Kasiannya Om Diki, lukanya tuh parah banget. Tapi aku nggak percaya kalau
Ada hantu budek. Ya ya, Li, mana ada ya hantu gak bisa dengar. Iya, aneh banget, masa hantu gak bisa
Dengar. Eh, Bella, jangan ngomong sembarangan kamu. Kalian bertiga nggak usah sok deh. Aku sendiri jadi
Korban hantu budek.
Lukanya aja masih ada.
Iya, Dok. Tapi aku yakin yang nyebrang itu bukan hantu budek.
Kok nggak percaya sih?
Aku ini bener.
Dia bisa menghilang dan nggak bisa dengar.
Dok, tapi aku nggak percaya.
Aku yakin pasti itu palsu.
Iya, Dok. Mungkin orang yang pucat itu korban juga.
Ya udah deh, kalau nggak percaya buktiin sendiri.
Iya.
nantabudok aku yakin
nantabudok aku yakin
Hantu budok itu beneran ada, gimana ayo?
Ya nggak mungkin lah, Dok.
Yakin banget sih kamu, Li.
Gini aja deh, kalau hantu itu beneran ada.
Kamu nggak boleh main lagi di lapangan biasa.
Oke, siapa takut?
Bukan tempat main.
Kita. Aja.
Semua hantu-hantu itu sebenarnya itu hoax, hoax. Eh, maksudnya hoax.
Tapi kan kalau ketemu serem.
Teman-teman, ini aku lagi cari soal hantu buduk itu di internet.
Ya Bel, cari Bel.
Eh, lihat deh, banyak kecelakaan nih katanya.
Setelah tragedi Bintaro.
Ini katanya di sini akhir-akhir ini banyak korban gara-gara lihat hantu budak itu.
Jadi hantu budek itu ada.
Beneran.
Masa iya ada sih? Enggak sih, Rafa pernah lihat sosok aneh di prasasti.
Kok kamu gak bilang sih? Kita kan BFF kamu, best friend forever kamu.
Lagian kalau aku kasih ke kakak, ntar kali penasaran ke tempat situ kan Rafa takut.
aneh sih rafa
Sih kamu penakut, Rafa.
Sama aja kali Mochi, kamu juga penakut.
Aja kalau ngeliat hantunya.
Teman-teman, bangun, bangun.
Ntar malam kita buktiin kalau hantu budek itu nggak ada. Satu kita teguh, bercerai kita runtuh. Aduh, amat pulangnya. Eh, lagian Bu.
Dari tadi joget mulu. Capek tau nggak di hajatan? Tahu. Lagian Bu Messi naik panggung mau nyanyinya lagu mengheningkan cipta. Siapa yang mau nanggep?
Eh, Pak Rete, Bu Messi, kita teh kan udah capek banget abis dari kondangan.
Mendingan kita pulangnya naik angkot aja yuk.
Saya emang gak kuat kalau suruh jalan kaki.
Apa? Aduh, masa Ibu Messi ini naik angkot?
Ya, masa mau naik taksi?
Apa mau naik ojek online? Kan gak terlalu jauh jaraknya juga.
Ibu Messi cuma mau naik angkotnya Pak RT doang.
Hahaha, pasti karena bersih, bagus ya kan?
Kirain emangnya nggak mau naik angkot karena alergi, nggak taunya pengen gratisan.
Lagian mana ada angkot di perumahan seperti ini.
Angkot mah adanya di jalan raya tuh, jalan gede.
Hei, angkot memang selalu di jalanan.
Tapi angkutnya Pak RT ada di sini nih.
Di sini.
Tahu nih angkot kenapa bisa ada di sini?
Ya udah tuh Pak Rete anterin kita pulang ya.
Kok tumben ngetemnya di sini?
Iya, Pak RT, ini juga mau pulang, Pak RT.
Oh ya udah sekalian lah anterin kita lah.
Iya ya, anterin saya ya pulang ke rumah.
No, mau ongkos apaan? Gratisan mereka mah. Enak aja.
Nggak naik ya.
Kalau nggak saya terbalikin nih angkotnya.
Emang ibu nggak tahu saya kan bekas bodyguard.
Ya ampun.
Aduh, bagaimana naik?
Masuk.
Ah, saya dudukin.
Apaan sih?
Nek.
Tahan dulu, itu ada penumpang satu lumayan.
Apa sih Pak Rete, orang gak ada siapa-siapa.
Hei, nggak ada siapa-siapa Pak RT.
Ih, Pak Rete mulai halu deh.
Tadi ada satu cowok di belakang.
Aduh Pak Rete, geus buruan lah balik lah.
Kasihan anak-anak saya pada nungguin di rumah.
Ayo cepetan Pak RT. Lagian saya juga udah di ujung.
Apanya Bu Messi?
Itu loh, tadi masalahnya makan di hajatan banyak banget.
Aduh, Bu Messi. Aduh, Bu Messi, mata saya pedih. Aduh. Ini Pak RT.
Aduh, Bu Messi baru baunya aja mata saya udah pedih. Ah.